Alhamdulillah demamnya Rena turun.
Apa ini yang namanya keajaiban?
Karena ikatan cinta antara Reina sama Mas Al begitu kuat.
Sembuhin Papa ya Allah.
Aku sedih lihat papa sedih.
Papa pahlawan aku.
Kamu menangis, Mas.
Ikatan cinta antara kamu sama Rena sangat kuat sekali, Mas.
Kalian berdua bisa merasakan itu.
Papa denger aku kan?
Pasti denger kita, sayang.
Papa jangan sakit ya.
Alhamdulillah demamnya Rena turun.
Apa ini yang namanya keajaiban?
Karena ikatan cinta antara Reina sama Mas Al begitu kuat.
Demamnya Reina udah turun.
Setelah ngeliat kamu, Mas.
di saat kejadian
Kamu terbaring tidak berdaya sekalipun.
Kamu tetap pahlawannya Rena. Jadi gimana enggak?
Tante. Sebenarnya saya juga bingung kenapa.
Surat itu bisa tiba-tiba hilang. Cuman tante nggak usah khawatir ya. Saya udah minta.
Tolong sama Kiki untuk cari surat sampai ketemu. It's okay sih. Sebenarnya.
Tidak, I'm pretty sure. Tante yakin sekali kalau.
Rena itu anaknya Roy. Tante bisa merasakannya. Dan tante melihat seperti ada ikatan yang sangat kuat antara.
Reina dan juga Al.
Tante yakin sekali.
Ternyata Tante Rosa sama seperti Al.
Mereka sangat berharap kalau Reina itu anaknya Roy.
Ya, semoga aja hasil tes DNA itu nggak mengecewakan.
Dan tante juga mau terima kasih sekali sama kamu ya enggak ya.
Udah, kalau gitu kita kembali lagi yuk.
Makasih ya, Angga ya.
Ci, sorry ya nunggu lama ya.
Ini Andin.
ini ada yang nunggu
ini andin mana ya sama rena
Alhamdulillah panas dia udah turun.
Ya mendingan sekali dia.
Alhamdulillah ya, Din ya.
Rena itu gelisah dan sampai sakit kayak gini.
Karena psikisnya itu nggak tenang.
Dia selalu nyariin papahnya.
Terima kasih banyak ya.
Michi, Angga sudah jagain Rena.
Kalian berdua sangat berarti buat aku sama Mas Al.
sama sama din sampai aja
Thank you sekali lagi ya, Angga.
Sungkan-sungkan ya, Andin.
saya mau jalan dulu ya
di sini aja
Dengerin mama ya.
Karena kondisi saat ini Rena lagi kurang baik.
Kalau misalnya Rena nggak pulang nanti tambah sakit.
Yang sedih gak cuma mama doang loh.
Papa juga bakal sedih.
Dengerin mama ya.
Nanti kalau Rena sudah membaik.
Rena boleh ke sini lagi.
Yang pastinya Rena harus doain papa terus, oke sayang?
Udah deh, Ma, aku mau pulang.
Ya udah kalau gitu Rena pulang sama Tante Michi sama Om Angga ya.
Mending sekarang gue mandi.
Habis itu ketemu sama si Cantik.
Pagi-pagi kamu udah rapi.
Yaudah, aku berangkat duluan.
Yaudah aku antar ke depan ya.
Ma, aku mau pergi ke rumah sakit.
Mau ketemu Andin.
Enggak dulu deh, Pak.
Soalnya aku udah janji sama Elsa.
Kita mau pergi bareng ke salon.
Kamu juga jarang juga sih ya.
Pergi sama Elsa sekarang.
Aku udah janji sama Elsa.
Kita mau jalan bareng.
Dan ya aku mau ngabisin waktu aja sama dia.
Kan kasian Elsa tuh sekarang lagi banyak masalah.
Iya, banyak masalah ya.
Yaudah kalau gitu kamu pergi sama Elsa.
Kamu lihat Rena nih.
Padahal seharian itu kan dia nangis nyariin papahnya.
Tapi setelah ketemu sama Al.
Dia udah bisa tidur pules.
Ya, kalau menurut gua sih.
Karena Al itu sosok orang yang selalu.
Ada untuk Reina.
Apalagi ketika Reina di panti asuhan.
Selalu ada, selalu hadir.
Jadi menurut gue itu wajar sih.
Apalagi ketika Reina sakit sekarang.
Ketemu sama Al ngeliat.
Bisa membaik kondisinya.
Mungkin bisa dibilang seperti ada kontak batin.
Oh ya enggak?
Aku jadi kepikiran deh soal tes DNA antara Roy dan Reina.
Ya bukan lo doang sih sebenarnya.
Entah kenapa ya, gue tuh ngerasa.
Antara kecelakaan Al sama tes DNA Reina itu ada hubungannya.
Bisa jadi ketika Al lagi nyetir.
Dia tahu berita itu, dia kaget, dia syok.
Dan gak seperti apa yang diharapkan.
Akhirnya apa? Hilang konsentrasi, kecelakaan.